Inilah sosok perempuan petugas kebersihan di Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten yang belakangan menjadi sorotan.
Halimah diperbincangkan karena kejujurannya mengembalikan dompet berisi cek 35 miliar rupiah.
Yang diduga milik salah satu pengunjung bandara yang tertinggal di koridor area keberangkatan Terminal 2 Bandara Soekarno-Hatta Jumat kemarin.
Tidak disimpan sendiri, dompet yang ia temukan langsung diserahkan ke petugas Aviation Security Terminal.
2. Pada saat itu saya dan manpower serta SPV atas nama Bu Ida dan manpower atas nama Suryanta. Pada saat sedang pergi temuan dari klien, nah pada saat saya jalan di arah sebelah sisi sebelah kiri terlihat ada dua buah cek, satu paspor, dan ada masker juga di situ, Pak. Nominalnya 35,9 M. Ya, dan untuk satu buah cek itu udah terparaf.
Karena kejujurannya, Halimah yang sudah bekerja selama 10 tahun dan memiliki dua anak ini mendapat ganjaran kenaikan jabatan menjadi supervisor.
Tentunya dan yang reward yang untuk jangka pendek dan reward yang untuk jangka panjang.
Apa itu yang reward untuk jangka pendek? Pasti semua tahu lah ya.
Tapi untuk yang paling penting adalah reward yang jangka panjang.
apa ribet yang panjang panjang
Adalah kenaikan luar biasa untuk Halimah.
Sementara hingga Minggu, dompet beserta cek senilai 35,9 miliar rupiah itu masih belum diambil pemiliknya.
Warga yang merasa kehilangan bisa datang langsung menemui pengelola Bandara Soekarno-Hatta.
Dimas Arief Setiawan, Tangerang, Banten.